Masih terkait Pertamina, PT Pertamina menargetkan aksi akuisisi blok minyak dan gas bumi di luar negeri.
Dikutip dari portal berita Pertamina, pada tahun tersebut manajemen Pertamina mematok angka produksi.
Sebesar 1,9 juta barel setara minyak per hari.
Direktur Hulu Pertamina Syamsul Alam menuturkan, saat ini korporasi memiliki 3 blok yang telah berproduksi.
Yakni Aljazair, Irak, dan Malaysia.
Dalam beberapa waktu ke depan, perusahaan pelat merah ini akan merampungkan proses akuisisi beberapa blok migas.
Di Nigeria, Tanzania, dan Gabon.
Sejumlah langkah ini dilakukan Pertamina untuk memperkuat cadangan dan produksi nasional.